Habis kamu juga sih. Dari tadi nyalahin keluarga terus, Aida terus yang dibelain. Kalau memang kamu anak ibu, kamu nurut dong omongan ibu. Tunggu, Bu. Aksan, dengerin ibu baik-baik. Sekarang
Kamu fokus sama balas dendam. Jangan mikirin Aida. Buktiin kalau memang kamu itu anak ibu dan anak ayah.
Ini demi ayah kamu.
Bawa barang-barang tante kamu.
Ya ampun, kakinya sampai bengkak gitu.
Itu pasti gara-gara saya ya, Om.
Saya dorong Om kekerasan, akhirnya jadi keseleo.
Kok kamu malah minta maaf sih?
Harusnya Om yang terima kasih sama kamu.
Mungkin bukan cuma kaki Om aja yang bengkak.
Bisa-bisa badan Om semuanya bengkak.
Karena ketabrak motor tadi.
Iya juga sih, Om.
Kalau gitu sini biar saya gosokin ya.
Jangan, jangan, jangan.
Nanti biar Om.
Aja yang urus sendiri.
Di rumah itu biasanya saya suka ngurutin kakinya Bapak.
Kalau Bapak lagi sakit, udah saya urutin aja.
Minyak gosoknya di mana, Om?
Biar saya aja yang ngambil sendiri.
Kamu ini keras kepala juga ya.
Itu minyaknya ada di lemari obat di dapur.
Aida, Om sampai lupa nawarin kamu minum.
Kamu mau minum apa?
Mendingan saya ambil minyak gosoknya dulu.
Terus kalian saya bikin minuman sendiri.
Atau kalau Om mau, saya bikinin minuman sekalian, Om.
Akhirnya kita ketemu juga.
Aku selalu menunggu kamu, Panji.
Aku terus ada di dekat kamu, Panji.
Aku akan selalu ada di samping kamu.
Meida, cinta Panji selamanya.
Panji cinta Meda selamanya.
kita selalu kebanyakan cantik yah an
tari cari yang gaya
Meda.
jadi saya jadi beranaminan dell anyone
Lagi-lagi aku mimpi Meida.
Setiap aku tidur, aku selalu mimpi bertemu dengan Meida.
Apa aku begitu kangen sama dia?
Ida, aku kangen banget sama kamu.
Meda, aku kangen.
Banget sama kamu.
Aida.
baik lah ya ya mas

Cukup ya. Aduh, maaf ya dokter, saya... Aida, Panji. Kalian kenapa? Enggak, Om, tadi tiba-tiba dokter meluk saya terus...
Sebut nama Meida. Saya kaget, akhirnya saya tampar. Dokter, sebenarnya Meida itu siapa? Sebenarnya Meida
Itu. Pak. Meda bukan siapa-siapa. Dan gak ada urusannya sama kamu. Dan kamu gak perlu tahu.
Ini loh, San, sebenarnya Pak Umar ini teman lama ibu kamu. Ya, ya. Oh, jadi Bapak teman Ibu juga? Ya, kami.
Teman lama. Berarti selama ini Pak Umar salah paham. Pak Umar mengira akulah yang anaknya, bukan.
Aida dan semua salah paham ini.
Tante, aku mau ngomong sama Tante. Mau ngomong? Ngomong apa? Pasti Tante kan udah bohong sama Pak Umar.
Nenek-nenek juga tahu kalau kamu ini anaknya Kak Dara.
Yuk, yuk, bantuin bawa.
Udahlah, Tante nggak usah pura-pura.
Aku udah mikir kok, Tante.
Kenapa sikap Pak Umar belakangan ini aneh sama aku?
Itu pasti gara-gara tante.
Tante yang bilang kalau aku ini anaknya Pak Umar.
Padahal jelas-jelas Aida yang anaknya Pak Umar.
Kamu benar-benar tega ya nuduh tante kayak gitu.
Jangan hubung-hubungin Aida dengan Tante ya, San.
Kalau kamu itu anaknya Umar.
Terserah dia mau nganggep apa.
Yang jelas Tante nggak pernah bilang ke siapa pun.
Kalau kamu itu anaknya Umar.
Masih hidup, Kak?
Astagfirullah, Kak.
Aku masih hidup.
Ceritanya panjang, nanti aku ceritain ya.
Sekarang aku mau bicara dulu sama anakku.
Ngapain sih kamu mikirin Aida terus?
Aida terus yang kamu pikirin.
Aida itu bukan siapa-siapa kamu, bukan keluarga kamu.
Ngapain kamu urusin urusannya dia?
Bu, Tante Mia itu udah fitnah, Bu.
Dia bilang aku itu anaknya Pak Umar.
Padahal kan bukan.
Tante akuin dong.
udah aida terus
Udah, Aida terus yang kamu pikirin.
Mungkin Tante Nia kamu itu emang benar.
Mama tahu kamu anak siapa.
Ibu bilang apa tadi?
Ibu nggak tahu aku anak siapa.
Ibu nggak tahu.
Dari tadi nyalahin keluarga terus.
Aida terus yang dibelain.
Kalau memang kamu anak ibu, kamu nurut dong omongan ibu.
Dengerin ibu baik-baik.
Sekarang kamu fokus sama balas dendam.
Jangan mikirin Aida.
Buktiin kalau memang kamu itu anak ibu dan anak ayah.
Ini demi ayah kamu.
Bawa barang-barang tante kamu.